Yang asik hari ini kita ngebandingin di waktu yang sama dengan Om Rory. Ayo coba.
Sekarang tingginya sih udah kayak Drummond loh.
Hire dia juga. Oh, itu ke Dallas ya? Ke Dallas.
Mall Blok M memiliki lokasi yang strategis.

Kospi juga udah naiknya cukup besar.